2 pekan menjelang Lebaran,
Geliat arus mudik di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Sudah terlihat sejumlah pemudik memilih pulang kampung.
Lebih awal untuk menghindari kepadatan.
Sementara itu PT Kereta Api Indonesia Daop 1 Jakarta.
Akan menyiapkan kereta api tambahan.
Bagi calon pemudik yang belum mendapatkan tiket.
Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Dipadati pemudik yang datang dari Jakarta.
Dan sekitarnya sejak Senin pagi tadi.
Mereka akan mudik ke sejumlah daerah.
Di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Menghindari kepadatan di stasiun.
Dan tak kebagian tiket mendekati hari raya Lebaran.
Menjadi alasan utama mereka mudik lebih awal.
Biar nggak ini, Mas.
Selama di sini tiketnya kan dapatnya sekarang.
Mau cari yang agak deket udah nggak dapet.
Biar cepet di kampung nggak terlalu ini, agak lamaan.
Sebenarnya sih biar ngindarin kemacetan banget.
Terus juga biar dapat tiketnya lebih murah aja.
Karena kalau mudik nanti sedekat dengan Lebaran.
Itu kan nanti sudah.
Arus mudik sudah sangat padat.
Sehingga ketika mudik pada saat itu bisa berhari-hari.
Untuk sampai ke Surabaya.
Atau dari sini dari Depok ke Pasar Senen ini kan.
Membutuhkan waktu yang sangat lama, bisa jadi.
Ketika pulang dari sana pergi jam 6.
Ke sini bisa terlambat.
Nah, kalau untuk saat ini kan.
Masih tidak terlalu padat ketika mudik.
Untuk seperti saat ini.
Tiket kereta api rute Jakarta tujuan daerah.
Di Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Yogyakarta.
Sudah habis terjual.
Hingga 8 hari menjelang Lebaran.
Sementara untuk tiket kereta api tujuan Cirebon.
Dan Jawa Barat sudah habis terjual.
Hingga H-2 Lebaran.
Memfasilitasi calon pemudik yang belum kebagian tiket.
PT Kereta Api Indonesia Daob 1 Jakarta.
Akan menyiapkan sejumlah kereta api tambahan.
Pihak PT KAI Daop 1 Jakarta.
Akan mengoperasikan sebanyak
Perjalanan kereta api reguler.
Lalu ada penambahan kereta api tambahan.
Gelombang pertama sebanyak 15 perjalanan kereta api. Ya, seiring dengan pesanan kita ya.
Pihak PT Inka yang akan diselesaikan.
Itu targetnya nanti pertengahan Juni sekarang.
Nanti kita akan ada penambahan direncanakan.
Itu sebanyak 6 trainset kereta api ekonomi jenis terbaru.
Kita namakan kereta api ekonomi premium.
Rencananya, 6 kereta api tambahan.
Kelas ekonomi premium tersebut.
Akan menambah 4 perjalanan setiap harinya.
Dengan rute dari stasiun Pasar Senen.
Menuju sejumlah stasiun.
Di antaranya Stasiun Lempuyangan,
Stasiun Surabaya Gubeng.
Stasiun Semarang Poncol.
Dan Stasiun Madiun.
Sementara tarif perjalanan kereta api.
Akan disesuaikan dengan batas atas dan bawah.
Sesuai tarif kereta api yang relasinya sama.
Namun hingga Senin siang, PT KAI Daob 1 Jakarta.
Belum menentukan kapan tiket kereta api.
Tambahan kelas ekonomi premium ini.
Bisa mulai dibeli oleh calon pemudik.
Victor Pangaribuan, Jakarta.